Keputusan pemerintah membubarkan dan menyatakan Front Pembela Islam sebagai organisasi terlarang menjadi alasan utama Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK.
Membekukan semua rekening milik FPI yang juga dicurigai berafiliasi dengan organisasi ini.
Menurut Ketua PPATK, pembekuan rekening ini bertujuan melakukan analisis pemeriksaan secara efektif sehingga bisa diketahui pelanggaran.
Apa saja yang dilakukan oleh organisasi pemilik rekening dan afiliasinya?
Jadi kita ini antara apa jumlah rekening mungkin bisa ya, sampai hari ini sudah ada 68 rekening ya.
Ini yang jumlah uang itu masih belum kita kalkulasi secara akurat, masih sedang kita kalkulasi ya.
Tapi tentu kita nanti akan come up dengan jumlah yang pasti ya, karena kita bekerja, saya tidak mau spekulasi ya.
Jadi yang menimbulkan spekulasi juga di masyarakat jumlahnya berapa gitu.
Lebih baik kita tunggu saja, ini teman-teman juga sedang melakukan analisis.
Sedang melakukan pemeriksaan untuk secepatnya menyelesaikan persoalan ini.